Rumah tangga tak segampang pacaran. Juara ke-1. Usia nikah harus kau perhatikan. Jumlah anak juga direncanakan. Keluar. Juara kontestan terunik. Keluarga apik dadi tujuan. Wektu sing ana aja disiyakne.